Cekcok sesama korban kebakaran depo Pertamina Plumpang Koja, Jakarta Utara ini terjadi.
Senin siang di Posko RT 12 RW 09 Kampung Tanah Merah.
Pemicunya warga berebut jatah makanan yang terbatas.
Bahkan sebagian korban kebakaran ini terlibat adu jotos.
Lantaran tidak meratanya pembagian bantuan nasi bungkus.
Nih Pak, minta nasi.
Maki-maki. Ya saya nggak terima dong, Pak. Kalau nggak ngasih nggak jadi.

Dapat, giliran kita di sini nggak dapat.
Pengurus posko pengungsian ini mengaku jumlah bantuan nasi bungkus sangat terbatas.
Sementara wilayah ini berbatasan langsung dengan tembok depo.
Atau tempat.
Penyimpanan minyak Pertamina Plumpang.
Kegondokan kita ada tadi statement dari pihak kecamatan.
Bahwa mereka tidak tahu ini posko apa.
Hanya itu sebenarnya.
Terus keributan tadi, Bang,
Keributan tadi ya karena suplai makanan di sini tidak ada.
Di sisi lain, kepolisian menerima laporan dugaan penjarahan di rumah para korban.
Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigjen Ahmad Ramadan mengatakan,
Pihaknya telah menurunkan personel untuk menjaga rumah korban.
Kita telah menerima informasi tersebut ya.
Maka untuk mencegah terjadinya penjarahan.
Kita telah menurunkan sejumlah personil.
Untuk menjaga rumah-rumah yang ditinggal.
Atau rumah-rumah korban kebakaran. Ya.
Selain isu penjarahan, korban kebakaran depo Pertamina Plumpang ini juga dibuat resah.
Lantaran diminta sepakat untuk tidak menuntut pihak Pertamina.
Seperti yang dialami Rohmat.
Keluarga korban tewas ini mengaku diminta seseorang menandatangani selembar surat.
Saat menerima santunan sebesar 10 juta rupiah pada hari Minggu lalu.
Rahmat mengaku isi surat menyatakan.
Ahli waris korban kebakaran tempat penyimpanan minyak Pertamina Plumpang.
Yang telah menerima uang santunan tidak boleh menggugat atau menuntut pihak Pertamina.
Sampai itu langsung kami bikin tahlilan.
Setelah tahlilan baru paginya.
Dia bercerita kalau dia dikasih uang sama seseorang 10 juta dan harus menandatangani ini.
Karena pada saat itu dia lagi pusing, dia tanda tangan aja.
Itu yang kami lagi.
Yang disayangkan itu Pak ya?
Pihak Pertamina akan mengkonfirmasi.
Tim di Depo Pertamina Plumpang terkait pemberian santunan bersyarat tersebut.
Nanti saya konfirmasi lagi ya, kaitan seperti.
Karena kami juga masih mendata masing-masing korban.
Kemudian terkait dengan pemberian.
Nanti saya konfirmasi dengan tim kami di Pelumpang.
Akibat kebakaran besar depo penyimpanan minyak Plumpang.
Jakarta Utara pada Jumat malam.
Belasan orang tewas dan ratusan lainnya mengungsi.
Berdasarkan data Koramil 01.
Koja, Jakarta Utara.
Orang meninggal dunia.
Sementara di Rumah Sakit Polri,
Baru 3 jenazah yang berhasil diidentifikasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.